Dari Koalisi Indonesia Kerja yang mengusung pasangan Capres-Cawapres petahana Joko Widodo Ma'ruf Amin menyerahkan laporan awal dana kampanye kepada Komisi Pemilihan Umum. Lebih dari 11 miliar rupiah telah diterima oleh tim kampanye nasional selama 2 hari pembukaan.
Pembukaan rekening sejak tanggal 20 September lalu. 9 sekretaris jenderal dari koalisi partai pengusung dan pendukung Capres-Cawapres Joko Widodo dan Ma'ruf Amin Sabtu sore mendatangi kantor Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia untuk menyerahkan laporan awal dana kampanye yang telah diterima sejak tanggal 20 September 2018. Rekening sudah siap kami laporkan pada hari ini. Adapun untuk saldo awal per tanggal 20 September 2018 sampai dengan 22 September 2018.
Tercatat kas di rekening khusus itu ada 3,4 miliar.
Kemudian total adalah 11,9 miliar, jadi total dana kampanye awal itu adalah 11,9 miliar rupiah.